Iya, dari info kuliner kita beralih ke info hotel unik.
Apakah Anda ingin merasakan nuansa ala negeri Sakura Jepang?
Anda tak perlu jauh-jauh mengunjungi negeri matahari terbit ini.
Anda cukup ke Surabaya dan menginap di salah satu hotel di Jalan Yosudarso.
Di sini sejumlah kamar disulap ala nuansa Jepang tradisional.
Seperti apa? Berikut liputannya.
Persaingan hotel di Surabaya yang semakin ketat.
Membuat sebuah hotel di Jalan Yosudarso, Surabaya membuat inovasi dalam pelayanan.
Salah satunya, menyulap kamar hotel menjadi kamar bernuansa Jepang tradisional.
Begitu memasuki lorong menuju kamar, tamu akan langsung disuguhi ornamen unik ala Jepang.
Seperti lukisan dinding hingga pintu kayu.
Nuansa Jepang makin terasa saat pengunjung membuka pintu kamar.
Furniture yang ada di kamar semua dibuat sama persis dengan kamar di negeri Sakura.
Di antaranya pintu geser khas Jepang atau disebut soji.
Ada juga Zataku dan Zaisu, yaitu meja dan kursi ala Jepang yang kakinya lebih pendek.
Di kamar ini, Anda juga akan dimanjakan dengan tempat tidur yang ada di lantai, layaknya tidur di rumah warga Jepang.
Penataan dan pemilihan furniture ala Japanese Room ini memang disesuaikan dan disetting sedemikian rupa.
Sesuai tema dan keinginan para tamu.
Hal ini untuk menarik tamu agar betah berlama-lama di kamar hotel.
Sehingga tamu benar-benar merasakan kehadiran negeri Jepang di Surabaya.
Kita punya salah satu konsep, salah satunya yaitu Jepang yang jadi favorit warga Surabaya dan warga Indonesia.
Karena banyak beberapa tamu kita yang request, aku mau Jepang dong, aku mau trip ke Jepang dong.
Jadi pada saat masuk kamar saja, suasana Jepang itu sudah terasa.
Selain kamar, pengunjung juga bisa merasakan sensasi Jepang di restoran hotel.
Yang memberikan suguhan menu Jepang dalam Daily Buffet All You Can Eat.
Menu Jepang seperti sushi, cawan mushi, sup Jepang dan salad Jepang selalu tersedia.
Masakannya juga enak-enak, sushi, ada wagyu dan apa tadi?
Jamur sih itu juga enak banget.
Jadi, bagi Anda yang ingin merasakan sensasi negeri Sakura,
Tak perlu jauh-jauh ke Jepang.
Cukup datang ke Surabaya dan menginap di hotel ini.